Ya Allah, Rena sakit apa?
Karena kebanyakan makan es krim.
Aduh, kasihan Rena.
Kalau bronkitis lagi kambuh itu memang bisa semingguan.
Selamat pagi.
mau roti nggak
Selainya mau yang mana tuh pilih?
Aku kira-kira boleh nggak ya?
Kalau ikut ke Penang.
Orang tuanya Nino ikut kan?
Makanya aku ikut ke Penang itu karena diajak Pak Nino.
Jadi orang
Kamu itu kan bukan muhrim dengan Nino.
Sekarang kamu pergi berdua dengan dia ke sana.
Kamu pikir deh.
Kalau orang lain tahu gimana?
Ya kakak gak seneng lah.
Ya lagian mau gimana lagi, Kak?
Aku kan personal assistant ya.
Pasti ikut ke mana aja lah.
Lagian ini kan beda kamar juga.
Menurut aku sih.
Apa yang kamu bilang tuh ada benarnya enggak?
Tapi kan Catherine emang asistennya Nino.
Dan ditambah lagi papanya Nino kan gak bisa ikut nemenin.
Nino kan gak mungkin berangkat sendirian.
Oke, sekarang gini, aku tanya sama kamu.
Kalau seumpamanya terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Siapa yang mau bertanggung jawab?
Makanya aku ngomong seperti ini sekarang.
Ya gak mungkin aneh-aneh lah, enggak.
Jelas-jelas Nino tuh buta.
Kamu nih mikirnya kejauhan deh.
Kakak izinin kamu pergi, gak apa-apa.
Tapi ingat ya.
Jaga diri kamu baik-baik.
Harga diri kamu itu nomor satu.
Dan ingat, Nino itu statusnya belum bercerai, masih punya istri.
Dan kamu juga sebentar lagi mau menikah sama Randy.
Kakak tuh udah sering banget ngomong kayak gitu.
Lagipula aku juga bukan pelakor.
Ya.
ya kak bukan pelakor
Cuma ngingetin aja.
udah udah ayo kita makan
Catherine gimana?
Apa dia bisa dapat izin dari kakaknya?
Aku harus terbang sama siapa?
Gimana, udah ada kabar dari Catherine?
Belum, aku juga masih nunggu.
Kalau dalam waktu setengah jam gak ada kabar dari Catherine.
Biar mama aja yang nganterin kamu ya, sayang ya.
aduh gimana ya
Dixon, answer the call.
Alhamdulillah, saya diizinin sama Kak Angga untuk temenin Bapak ke Penang.
Terima kasih. Terima kasih banyak ya, Kat.
Abis ini saya ngurus semua tiketnya, jadi saya minta tolong sama kamu.
Oke Pak, akan segera saya kirim ke Bapak.
Iya. Sekali lagi terima kasih banyak ya, Kat.
Iya, alhamdulillah Nino. Aduh, mama seneng banget.
Kalau gitu Mama siapin baju baju kamu ya.
Nggak usah, Ma.
Aku minta tolong mama pesenin aku tiket aja.
Ada aplikasinya di situ. Ke Penang ya, Ma.
Oke, Noh, ini mama udah pesenin ya.
Alhamdulillah.
sampai jumpa lagi nono
Pagi, Ren. Hari ini jam 12 ya, di Sunset Cafe.
Jessica senang banget karena kamu mau ketemu dia hari ini.
Tolong jangan kecewain dia.
Ya.
Siang ini aku ke Penang, Mas.
Kamu ngapain ke sana?
Mau nemenin Pak Nino.
Soalnya besok Pak Nino itu ada operasi transplantasi mata, Mas.
Kenapa kamu yang ngantar ke sana?
Aku kan asistennya.
Papanya kebetulan lagi sakit, jadi orang tuanya nggak bisa.
Ngasih tahu akunya mendadak.
Kamu jaga diri baik baik ya.
jam dua belas siang
Cat.
Semoga cepat sembuh ya.
Semoga semuanya lancar.
makasih ya ken
Aku packing lagi ya, Mas.
soalnya nanti flight jam satu
Takut terlambat jadi harus buru-buru ke bandara.
Oh iya.
Nanti kalau udah sampai sana, kabarin saya.
Gue harus kuat.
Lagi pula ini yang terbaik buat Mas Randy.
Dan terbaik juga buat hubungan gue dan dia.
Lain kali kalau ada sesuatu sama Al yang melibatkan kayak seperti kemarin pencarian atau.
Tanya aku dulu.
Minta izin sama aku dulu.
Jangan kayak kemarin lagi.
Aku nggak suka.
Dan itu bahaya.
Kita nggak tahu sebahaya apa si peneror ini.
Kamu udah ngomong ini dari kemarin berkali-kali.
Aku udah tahu.
Aku nggak suka beneran ya.
Perasaan itu aku nggak suka.
Kok Al nggak ada kabar ya dari kemarin, Pak?
Coba aku telepon Al dulu.
Harusnya udah pulang sih dia.
Dari kemarin kamu nggak update Mama loh soal Iqbal.
Karena kebanyakan makan es krim.
Aduh, kasihan Rena.
Al, kalau bronkitis lagi kambuh itu memang bisa semingguan.